Pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Hari ini memulai uji coba perluasan penerapan sistem ganjil genap.
Dan untuk mengetahui kondisi hari pertama uji coba perluasan pembatasan kendaraan bermotor.
Dengan sistem ganjil genap sudah ada rekan kami,
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Simpang Benyamin Sueb Ancol.
Dan juga Arman Helmi di Simpang Kartini Pondok Indah.
Kita ke Mahardika terlebih dahulu.
Dika, selamat pagi. Hari ini tanggal 2 Juli, hari pertama uji coba perluasan ganjil genap.
Di wilayah DKI Jakarta dan juga di Simpang Benyamin Sueb tempat Anda melaporkan.
Sepertinya saat ini terpantau sepi, bagaimana sosialisasi dan juga masyarakat
Menanggapi perluasan ganjil genap ini di sana, Dika?
Selamat pagi Aldi dan juga Anita.
Jika mengacu kepada informasi awal, seharusnya uji coba perluasan ganjil genap.
Yang diterapkan di 12 titik, termasuk salah satunya adalah di tempat saya melaporkan saat ini.
Di kawasan Benyamin Sueb.
Dimulai pada pukul 6 pagi.
Tetapi saya baru saja mendapatkan informasi dari pihak kepolisian dari Polsek Kemayoran.
Bahwa di kawasan ini nanti baru akan dimulai sosialisasinya dan juga rekayasa arus lalu lintasnya.
Pada pukul 8 pagi oleh pihak dari Dirlantas Polda Metro Jaya.
Tetapi kalau dari pantauan saya pada pagi hari ini memang tampaknya sosialisasi tersebut.
Terkait dengan perluasan uji coba ganjil genap di kawasan Benyamin Sueb, Jakarta.
Pusat ini masih belum terlalu masif karena pada faktanya masih banyak.
Kendaraan dengan nomor plat ganjil yang hari ini seharusnya adalah hari tanggal 2.
Merupakan hari genap begitu, masih banyak yang melintas di kawasan Benyamin Sueb itu.
Dan perluasan uji coba ganjil genap di kawasan ini dan juga di 11 titik lainnya.
Dimaksudkan untuk memenuhi target waktu tempuh dari Wisma Atlet ke sejumlah venue Asian Games 2018.
Dari hasil uji coba terakhir bahwa dari kawasan Wisma Atlet Kemayoran sampai ke beberapa venue.
Masih terdapat keterlambatan, sedikitnya ada 3 venue yang belum memenuhi target.
Yaitu untuk venue golf di lapangan Pondok Indah dengan jarak dari Wisma Atlet ke Pondok Indah yaitu 41 km.
Lalu ada venue handball di kawasan Cibubur, Jakarta Timur dengan jarak 39 km.
Dan juga dari Wisma Atlet Kemayoran untuk menuju ke venue pencaksilat di kawasan Taman Mini Indonesia Indah.
Dengan jarak 29 km.
Rekayasa arus lalu lintas uji coba ganjil genap ini akan diberlakukan agar target 34 menit.
Yang ditetapkan oleh Komite Asian Games bisa tercapai.
Aldi dan juga Anita, tadi saya sempat berbincang dengan beberapa pengguna jalan di kawasan Benyamin Sueb ini.
Yang menyatakan bahwa memang ada yang menyayangkan juga mengapa ganjil genap ini diterapkan di kawasan Benyamin Sueb.
Yang notabene merupakan kawasan yang tidak begitu padat di pinggiran Jakarta begitu.
Tetapi juga memang ada juga yang
Mengatakan bahwa ini adalah hal yang positif untuk bisa melancarkan arus lalu lintas selama pagelaran Asian Games 2018 nanti.
Nah, lalu untuk rekayasa arus lalu lintasnya sendiri dari kawasan Jakarta Utara bisa menggunakan RE Martadinata.
Lalu juga bisa menggunakan kawasan Danau Sunter Barat dan juga ke Gunung Sahari.
Sementara itu bagi Anda di kawasan Benyamin Sueb yang akan menuju ke pusat kota Jakarta seperti ke Istiqlal ataupun Monas,
Misalnya Anda bisa menggunakan kawasan Ciung atau Jalan Ciung untuk menuju berbelok ke
Jalan Garuda. Sementara itu dari Gunung Sahari bisa berbelok ke Jalan Angkasa.
Dan ini adalah situasi arus lalu lintas pada pagi hari ini di kawasan Benyamin Sueb yang masih sangat lancar.
Masih kondusif dan catatannya masih cukup banyak juga kendaraan dengan plat ganjil yang masih melintas di kawasan Benyamin Sueb ini.
Anita dan juga Aldi.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Simpang Benyamin Sueb Ancol ya.
Baik, dan kini kita akan beralih menuju Arman Helmi di
Underpass Kartini, Perapatan Pondok Indah Lebak Bulus. Ya, selamat pagi Arman. Ya Arman, bagaimana kalau tadi di Simpang Benyamin Sueb tadi masih terpantau lancar, masih juga

Pembatasan ganjil genap ini sudah benar-benar tersosialisasi oleh masyarakat di sana?
Iya, Aldi dan Anita, memang bisa dimaklumi apabila di Simpang Benyamin Sueb masih banyak kendaraan yang berplat ganjil yang melewati jalan tersebut.
Di mana meskipun sebelumnya sudah ada pemberitahuan ataupun juga informasi bahwa akan diberlakukan uji coba ataupun juga sosialisasi aturan ganjil genap untuk rute.
Ataupun juga untuk perjalanan dimulai pada jam 6 pagi sampai dengan jam 9 malam.
Tentu saja ini merupakan hal baru begitu bagi warga ibu
Karena memang hari ini Aldi dan Anita merupakan hari pertama dilakukan sosialisasi seperti itu.
Ini juga masih berlaku ataupun juga tetap terlihat di Simpang Kartini atau di underpass Kartini, baik untuk kendaraan dari arah Jalan Arteri TB Simatupang.
Ataupun juga kendaraan dari arah Simpang Ciputat atau Ciputat Raya menuju ke Jalan Simpang ataupun juga Jalan Metro Pondok Indah seperti itu.
Hal ini masih diperkenankan begitu atau masih di-excuse oleh petugas.
Punishment begitu kepada warga yang melintas. Nah, untuk mengetahui seperti apakah jalannya sosialisasi kepada warga DKI Jakarta terkait aturan ganjil genap baru yang berdurasi kurang lebih 15 jam ini dari jam 6 pagi sampai dengan jam 9 malam, bersama saya sudah ada Bapak Irwan Nuryadin selaku
Satpol Perhubungan Kecamatan Kebayoran Lama. Pak Irwan, ini melihat aturan yang masih baru, Pak. Apakah sebelum-sebelumnya gitu dari masyarakat di sekitar Kebayoran Lama ini sudah ada semacam reaksi begitu?
Karena ini kan memakan waktu yang cukup lama Pak, 15 jam.
Dari masyarakat tentunya pasti nanti ada reaksi karena ini sekarang baru mulai.
Hari pertama, sosialisasi uji coba pembatasan lalu lintas ganjil genap dalam rangka Asian Games tahun 2018.
Hari pertama ini kami, anggota Satpol Perhubungan Kecamatan Kebayoran Lama gabung dengan Kebayoran Baru.
Atas surat perintah tugas dari Sudin Perhubungan melakukan tugas ini.
Dimulai dari apel tadi pagi, langsung kita sebar ke plottingan-plottingan yang sudah ditetapkan.
Ada berapa personil Pak yang diterjunkan untuk sosialisasi hari pertama ini dan berapa sistem shift kerja begitu?
Ya, untuk personil kurang lebih kita ada 26 orang.
Ya, dari masing-masing itu.
Kita tempatkan di plottingan-plottingan yang sudah ditetapkan.
Dari mulai Simpang Ciputat Raya, Simpang Kartini, Bundaran Metro Pondok Indah, Simpang Pondok Indah Mall, Simpang Gandaria City, Simpang Bungur, dan terakhir Simpang Kebayoran Baru.
Pak, ini kan sosialisasi.
Meskipun baru sosialisasi sudah harus ada semacam ketegasan begitu Pak dari petugas.
Supaya warga ataupun juga pengendara semakin sadar begitu Pak.
Ini ada aturan baru ganjil genap dalam rangka Asian Games 2018.
Apakah akan terus-terusan diberikan kelonggaran atau mungkin nanti suatu saat atau beberapa minggu lagi akan ada sanksi tegas begitu?
Ya, tentunya nanti setelah sosialisasi ini kita akan melakukan tindakan.
Ya, tindakan sesuai dengan aturan yang ada.
Tapi pada saat sosialisasi kita hanya menghimbau dulu.
Dalam minggu ke depan sampai sebulan ke depan ini akan berlaku di koridor.
Namanya koridor Cipta Trayek bernama diberlakukan.
Pengaturan ganjil genap.
Nanti setelah itu sudah berlaku, pasti ada penindakan atau pemberlakuan peraturan yang sesuai dengan aturan yang ada.
Terakhir Pak Irwan, apa himbauan Anda kepada warga atau pengguna jalan begitu yang ada di sekitar Kebayoran Lama ini?
Himbauan kami kepada masyarakat, marilah kita laksanakan ya ketentuan ganjil genap ini sesuai arahan pemerintah.
Karena ini untuk mendukung kegiatan perhelatan internasional Asian Games yang kita sebagai tuan rumah.
Untuk mendukung itu.
Terima kasih Pak Irwan.
Ya, nampaknya bagi Anda pengendara ataupun juga warga DKI Jakarta, memang ini masih berupa sosialisasi seperti itu.
Tapi seperti yang dikatakan Pak Irwan tadi, harus bersiap-siap akan adanya aturan ataupun juga tindakan tegas dari petugas.
Karena dalam waktu dekat petugas tetap akan memberikan sanksi ataupun juga hukuman bagi warga yang melanggar aturan seperti itu.
Sekali lagi bagi Anda yang akan melintas dari Jalan Raya Ciputat dan akan menuju ke Jalan Simpang Arteri Pondok Indah, Jalan Metro Pondok Indah.
Dengan Jalan Kebayoran Lama Simpang Gandaria City harus berhati-hati karena sejak hari ini sudah diberlakukan metode ataupun juga sistem ganjil genap baru.
Akan ada sanksi sekali lagi meskipun baru sosialisasi, jadi diharapkan agar supaya mengingat tanggal ataupun juga selalu menghafal plat nomor kendaraan Anda disesuaikan dengan tanggalnya.
Aldi dan Anita.
Terima kasih Arman Helmi atas laporannya dari Underpass Kartini Pondok Indah dan juga Mahardika Utama dari Simpang Benyamin Sueb Ancol.